Kondisi keluarga Ngadiono yang memprihatinkan ini mendapat perhatian dari kepala dukuh setempat.
Dari FIBA Asianya tuh mau bikin Asia All Star gitu.
Terus ini kan bagian dari arts juga, bagian dari terapi sensori juga, jadi bagus juga buat anak-anak.
Ini menarik banget karena harusnya nih anak anak muda nih harus tahu nih orang nih, Bu.
Paling berat itu justru rasa feeling guilty-nya.
Damirna dulu berseri-seri. Nah.
Ini merupakan yang paling tinggi bahkan sejak Juni 2000.
Pakai juga. Kalau malam ini suka dingin nggak sih?
Tapi tentu harus ada alasannya.
Itu demokrasi, itulah politik.
Sih dok yang kemudian harus dipersiapkan?
Tadi malam saya telah mendapatkan laporan dari Ketua Umum PSSI bahwa FIFA telah memutuskan membatalkan Piala Dunia U20 di Indonesia.
Inilah cara mereka bertahan hidup di hutan belantara.
Mendengarkan dari dua sisi itu bisa.
Nah, di sini kan memang surganya durian.
Yang kini berada dalam naungan Podkesmas Asia Network.
Mulai menjamur baik di dalam maupun di luar negeri.
Hal ini berguna untuk membantu mempercepat pertumbuhan tanaman.
Lain lagi dengan simbol untuk memberitahu.
Atau lumbung padi masyarakat Minangkabau untuk menyimpan hasil panen.
Kitanya pun juga harus percaya.

Bagaimana kita harus bisa mempertahankan hubungan. Nah, untuk membahasnya lebih dalam di Setrum kali ini,
Agar bisa mendapatkan vaksinasi.
Nah, ini ada sarang burung walet yang dikumpulkan oleh Pak Ngamani beberapa hari di gua-gua.
Panjang pendeknya berarti jauh sama dekat.
Itu apa? Faktor resiko itu kalau misalnya individu itu ternyata punya latar belakang keluarganya, orang
Itu lu pada saat itu nyangka gak sih, Kak?
Bagaimana tidak, setiap hari petugas kebersihan berjibaku membersihkan area rusun.
Di mana saya dapat bersembunyi?
Bu Mega kan waktu itu ketum partai.
Daun kenari yang gugur itu jadi kompos.
Kalau bisa dipermudah, kenapa harus dipersulit ya? Saya bingung juga.
Yang ada di Jalan Duren 3.
Tetapi juga bisa menghasilkan pundi-pundi rupiah bagi podcaster.
Dan sebelumnya juga udah pernah ketemu ke Cikeas.
Dengan sejumlah pilihan kelas dalam durasi waktu 2 hingga 3 jam di akhir pekan, bisnis mengajar seni lukis ini pun disambut antusias.
Pak Moeldoko itu KSP loh.
Yang pertama adalah mudah berterima kasih.
Kepada profesional yang bergerak untuk konselor pernikahan, psikolog pernikahan, seperti itu ya.
Sama calon yang diusung oleh Demokrat.
Ya gue ini hampir semuanya mungkin metodenya emang sama.
Tapi kenapa merasa betah atau nyaman tinggal di dalam gua?
Pemain zaman sekarang mah ini gue udah banyak banget kali.
Memang sekarang dimudahkan gitu ya, dimudahkan dengan beberapa tools-tools yang tersedia di internet.
Tapi kalau dulu istilahnya bukan gaya-gayaan ya, ya emang style gue begitu gitu, emang style begitu.
Chattingan yang ada flirting, terus ada intimacy di sana, ya saling curhat. Gitu. Ini kadang-kala pasangannya.
Jadi terganggu itu kalau malam lagi musim panen.
Dibandingkan kami pikir punya cara pandang yang sama.
Oknum masyarakat yang dirugikan oleh kehadiran mereka.
Agar memudahkan dan mempercepat pengambilan paku.
Pada proses pembuatan empek-empek flower dan karakter.
Dan kalau bisa akan ikut dalam PON 4 tahun atau 5 tahun lagi.
Kalau Anda serius menghubungi 29 Anda telepon.
Nggak mungkin dengan orang. Bukan sifatnya Pak Jokowi seperti itu.
Masih terjadi seperti yang barusan disebutin.
Terus di season kedua itu kita udah bisa mulai menjual.
Untuk mereka memasukkan produk ke Indonesia gitu ya.
Banyak negara yang juga melakukan ban bukan hanya TikTok Shop-nya, tapi TikTok.
Sebagian besar saya mengenal mereka dengan baik.
Apa pun kondisi wilayahnya, mereka tetap memilih tinggal di sini karena tidak ada pilihan.
Panjang seperti ini biasa kalau berburu gimana cara pakainya?
Inikah yang memang kebanyakan terjadi itu tadi?
Cuman kalau buat anak-anak zaman sekarang ya lo
Dr. Richard, karena memang jadi pemerintah juga melihat ketakutan-ketakutan yang disampaikan oleh Mas Heru tadi.
Kita lihat nanti bagaimana turunannya di lapangan begitu.
Hal ini bisa dilihat dari sejumlah kalangan seperti pejabat negara.
Kita lihat nih, apakah kemudian ini bagian dari strategi Partai Hanura untuk rebound.
Sebagai bukti belum bisa menerima vaksin COVID-19.
Yang dapat mematikan produsen pakaian dan sepatu UMKM dalam negeri.
Karena kalau yang lain pada gaya-gayaan langsung bagus cadangan.
Karena bulan Mei itu saya sering ditanya sama media.
Karena dulu pas gue timnas lari mulu bu.
Wah, kalau saya tadi pelan-pelan, takut-takut.
Biar tetap bersih gitu.
Ya, memang salah satu tugas pemerintah juga bagaimana UMKM ini go digital gitu ya.
Seperti misalnya ada Monopoli, ada ular tangga, ada Halma, ada Ludo.
Gue lah yang kepilih dari Indonesia.
Siapa itu, Pak? Ada kan? Ada yang ganti DPR waktu itu kan.
Sekitar berapa orang ya, mungkin ada kali 10 atau lebih.
Kemudian, ciri-ciri yang kedua adalah
Majelis Ulama Indonesia telah mengeluarkan fatwa bahwa vaksin tidak membatalkan puasa.
Jangan kosong perutnya, jangan juga terlalu penuh, tidak akan bisa tidur.
Indonesia kan tidak melakukan hal itu.
Mau memanfaatkan lembaga penegak hukum, MK dan KPK untuk suatu tujuan politik. Ya.
Itu cireng sambal kacang.